Karena memang itu tadi, kita tinggal di kota.
Standar IBL tuh kan cukup tinggi ya untuk masalah venue.
Dan gua rasa mereka akan menyegel satu tempat.
Nama yang diambil dari bahasa Spanyol yang berarti kastil itu tepatnya berada di daerah Ciater, Subang.
Karena Satya Wacana perlu pemain yang hustling, perlu pemain yang bisa ngelit juga timnya.
Seperti yang gue bilang di ini.